Hamba yakin mereka adalah orang-orang suruhan Papa Gerahang.
Kakang Banyak Suba berbohong.
Dengan berpura-pura membunuh Papa Gerahang.
Dalam keadaan kering.
Raden, tunggu Raden.
Sebaiknya Raden lanjutkan pelajarannya.
Kan sudah aku katakan.
Kalau aku bosan.
Aku itu putra mahkota.
Kitab itu sangat berguna.
Untuk menata perilaku.
Calon raja seperti Raden.
Dan hubungan raja dengan rakyatnya, Raden.
Itu tidak penting bagiku, Paman.
Maafkan Paman, Raden.
Paman diperintah Gusti Ratu.
Paman Resi ini sudah keterlaluan.
Nanti kuadukan pada Rama Prabu.
Aku tidak bisa membebaskan diri dari totokan ini.
Kau akan segera melihat.
Totokanmu tidak mempan terhadapku.
Baru segitu ilmu paman sudah mau mengajarku.
Ilmu paman itu masih kecil.
Jangan menghalangi jalan.
Kalau mau lewat.
Tinggalkan nyawamu di sini.
Jurus golok setan.
Baguslah kau mengenali jurus kami.
Artinya, kau siap untuk mati.
Rencana keprajuritan Galuh.
Kenapa mereka bisa memilikinya?
Bukankah rencana ini hanya dimiliki Wadya Galuh?
Rencana ini milik Papa Gerahang.
Aku harus segera melapor ke istana.
Sepertinya dugaanku semakin terbukti.
Ada orang di dalam istana yang ingin berkhianat.
Kenapa kamu jalan-jalan?
Bukankah sekarang saatnya
Kamu belajar.
Kitab bersama Bramesti.
Paman Resi yang mengajari itu.
Tidak tahu apa-apa, Kanjeng Ibu.
Aku semakin tidak mengerti.
Dengan apa yang diajarkan.
Oleh Paman Resi itu.
Apakah Kanjeng Ibu mau?
Aku semakin bodoh.
Karena diajar oleh Paman Resi itu.
Brahmesti adalah pengajar terbaik di kerajaan ini.
Jangan sembarangan kalau bicara.
Paman Resi itu.
Dan terus membaca kitab.
Mana mungkin calon raja.
Hanya membaca dongeng-dongeng yang tidak jelas.
Apa itu yang Kanjeng Ibu mau?
Supaya Paman Resi itu diganti.
Sudah berapa kali
Kau meminta resi yang mengajarimu diganti.

Kamu jangan beralasan macam-macam.
Aku tidak peduli.
Resi itu diganti.
Dengan resi yang benar-benar.
Ibu akan mengganti resi yang mengajarimu.
Tetapi kamu harus janji pada ibu.
Kamu harus belajar.
Aku akan lihat dulu pengajarnya.
Aku tidak akan langsung belajar.
Resi itu mampu memberikan ilmu yang aku kehendaki.
Aku akan belajar.
Tapi kalau tidak,
Kanjeng Ibu.
Harus mencarikan resi penggantinya.
Ibu akan mencarikan resi pengajar yang lain.
Kamu tidak akan pernah lagi menolak keinginan ibu. Ampun Nyai Ratu. Ada pegerangan Nyai Ratu memanggil hamba?
Datang ke sini. Duduk, Ki. Aku ingin meminta bantuan untuk mengawasi anakku Purba Menak, mempelajari kitab-kitab. Bukankah sudah ada resi kerajaan yang membimbing Raden Purba Menak? Tetapi aku
Pikir tidak ada resi kerajaan yang lebih baik daripada Ki Purwagali untuk membimbing anakku. Aku ingin anakku Purba Menang ditangani oleh guru yang mumpuni. Kalau.
Membimbing Raden Purbamenak.
Sudah menjadi kewajiban hamba. Hatur.
Nuhun, Ki. Kupercayakan anakku kepadamu.
Pangapunten ya Ratu.
Hamba mohon diri.
Bukankah Papa Gerahang
Oleh Kakang Banyak Sumba, kenapa dia bisa bebas berkeliaran?
Pangapunten Gusti Prabu. Benar, Gusti.
Selain itu, hamba menemukan lencana ini berada di tangan pembunuh bayaran.
Hamba yakin mereka adalah orang-orang suruhan Papa Gerahang.
Kakang Banyak Suba berbohong.
Dengan berpura-pura membunuh Papa Graha untuk melindunginya.
Dalam keadaan keruh, ikan-ikan tidak bisa membedakan mana umpan, mana makanan.
Kita tidak boleh cepat-cepat memutuskan.
Sebelum dalam keadaan terang benderang.
Apalagi ini melibatkan orang di dalam istana.
Kalau soal lencana bisa saja didapatkan.
tidak ada yang mampu
Pangapunten, Gusti Prabu.
Ada baiknya kalau kita mencari bukti-bukti terlebih dahulu.
Masalah ini memang tidak bisa disimpulkan begitu saja.
Perlu pengamatan mendalam.
Agar kita tidak jatuh ke dalam perangkap orang-orang yang ingin memancing di air keruh.
Gelap Nyawa, selidiki lebih lanjut masalah.
Dan aku perintahkan, tangkap Papa.
Hidup-hidup. Baik, Gusti Prabu. Hamba mohon diri.
Aku
dan aku perintahkan
tangkap papa gerahang hidup hidup
hamba mohon diri
Sampai jumpa.